Dan untuk mengetahui situasi terakhir, kami telah terhubung dengan Hairul, Humas Angkasa Pura.
Di sana Bapak, bisa Anda ceritakan kronologis terkait kecelakaan terbakarnya Batik Air ini?
Ya, baik, sedikit kami melaporkan terkait dengan kejadian runway incursion.
Antara pesawat Batik Air dengan pesawat Transnusa di Bandara Halim pada malam ini pukul 19.
Jadi saat ini kami juga sedang menunggu klarifikasi dari teman-teman di lapangan.
Mengenai detail kejadian dari runway Inkaso tersebut.
Bapak Heru, bagaimana dengan apakah sudah diketahui adakah penumpang yang terluka di sana?
Dan bagaimana kondisinya di sana saat ini?
Syukurlah alhamdulillah sampai saat ini kita belum terima informasi mengenai korban.
Dan.
Tidak ada korban sejauh ini, Mbak.
Iya, Bapak Herul, apakah sudah diketahui apa penyebab dari terbakarnya Batik Air ini?
Nah, itu yang sedang ditunggu dari teman-teman di lapangan. Kita
Lagi klarifikasi, Mbak, mengenai itu.
Ya, Bapak, bagaimana dengan aktivitas penerbangan bandara?
Ya, untuk sementara bandara di close dulu, Mbak.
Sambil menunggu hasil konfirmasi dari teman-teman di lapangan.
Ya, Bapak, saat ini penumpang ditempatkan di mana?
Ya, baik, teman-teman kami juga sudah melakukan evakuasi terhadap penumpang Batik Air.
Mereka saat ini ditempatkan di terminal, Pak.
Ya, Bapak Hairul, terima kasih sekali atas waktunya di World Now CNN Indonesia.